Puluhan orang tua murid dan siswa sebuah sekolah menengah atas di Pakuwon City, Surabaya, Rabu pagi panik begitu mendengar ancaman bom di sekolahnya.
Mereka berhamburan lari keluar menyelamatkan diri. Polisi kini masih menyelidiki motif dan pelaku ancaman bom tersebut.
Beginilah kepanikan yang terjadi di SMAK Gloria di kompleks perumahan Pakuwon City Mulyorejo, Surabaya pada Rabu siang.
Ratusan siswa tampak terburu buru keluar dari halaman gedung sekolah menuju halaman sekolah.
Kepanikan dipicu oleh teror bom yang diterima sekolah.
Teror tersebut dilakukan pelaku melalui telepon sekolah dengan ancaman akan meledakkan sekolah ini hingga 3 kali ledakan.
Tidak mau mengambil resiko, pihak sekolah akhirnya memulangkan para siswanya lebih awal untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Pihak sekolah kemudian melaporkan teror bom ini kepada Polsek Mulyorejo yang langsung menghubungi tim Gegana Brimob Polda Jawa Timur dan kemudian melakukan penyisiran.
Menerima telepon dari seorang laki-laki yang suaranya agak berat. Dia bilang, nanti di Gloria ada 3 kali ledakan.
Nah, itu mungkin Mas Antoni rembukan laporan kepada pimpinan dan sebagainya sekitar jam 09.25.
Menghubungi Polsek Mulyorejo.
Gegana yang datang langsung menyisir di setiap sudut sekolah untuk mencari benda-benda yang mencurigakan.
Namun setelah menyisir di dalam dan luar gedung, petugas tidak menemukan satupun benda yang dicurigai sebagai bahan peledak.
Meski demikian, polisi terus melacak pelaku teror bom yang meresahkan siswa dan pihak sekolah tersebut.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.